Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Budi Setiadi, Dirjen Hubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Selamat sore Pak Budi.
Ya, selamat sore, Mas.
Pak Budi melihat bagaimana wabah semakin meluas dan concern dengan pemudik saat ini.
Apakah kemudian sudah ada skema khusus yang disiapkan untuk mengantisipasi lonjakan pemudik yang akan kembali ke kampung halaman mereka ini, Pak?
Ya, kalau kita perhatikan sesuai dengan fakta dan data yang ada, bahwa kita sebenarnya sudah menyiapkan beberapa skema.
Baik dalam keadaan normal, business as usual, atau dalam keadaan yang mungkin agak berbeda bahwa sekarang ini kan sudah menyangkut masalah COVID-19.
Ini sudah harus juga dari kita semuanya untuk melakukan pencegahan semuanya.
Dan kemudian yang kita rapat-rapat lagi dilakukan dan juga diskusi kita lakukan.
Ada beberapa hal yang akan kita lakukan.
Sebagai salah satu arah kebijakan yang akan kita lakukan dan sekarang sudah melakukan juga kita kebijakan yang sama.
Yaitu yang pertama, bahwa untuk mudik gratis memang sudah kita hilangkan semuanya.
Termasuk dari kementerian lembaga dan juga swasta sudah nggak boleh lagi ada mudik gratis. Yang pertama itu.
Yang kedua adalah bahwa untuk kendaraan-kendaraan angkutan umum, termasuk juga untuk terminal-terminal.
Itu sudah harus melakukan penyemprotan.
Penyemprotan dengan disinfektan dan setiap penumpang yang naik dan turun dari Jakarta terutama.
Itu harus dilakukan pengecekan terhadap kondisi dan status yang bersangkutan.
Jadi kita sudah kerjasama dengan dinas-dinas kesehatan setempat untuk melakukan identifikasi terhadap kondisi yang bersangkutan.
Kemudian juga kita sudah menyampaikan kepada para kepala BPTD di balai-balai masing-masing provinsi.
Agar koordinasi dengan Dinas Kesehatan dan juga Dinas Perhubungan setempat untuk melakukan pengawasan.
Ketat terhadap orang-orang yang masyarakat yang datang dari Jakarta.
Dan kalau kita lihat sekarang, saat sekarang ini, memang di beberapa terminal di daerah Jawa.
Sudah mulai ada peningkatan mulai tanggal 20,
Tapi sebetulnya mereka kita golongkan bukan yang mudik.
Sebagian besar masyarakat yang kembali adalah masyarakat yang bekerja tidak tetap di Jakarta atau sektor informal.
Karena adanya penurunan aspek ekonomi di Jakarta sehingga mungkin kantornya tutup, tempat pekerjanya tutup sementara.
Dan kemudian akan buka kembali kalau situasi sudah normal.
Dan kepada para katakan masyarakat yang seperti ini kita juga melakukan pengawasan.
Pak, katakanlah kalau kemudian sudah ada masyarakat yang colong star begitu sudah pulang duluan.
Mengingat faktor faktor yang Bapak sampaikan tadi.
Apakah kemudian koordinasi dan sosialisasi ini paralel dengan pihak pihak terkait seperti kepolisian?
Dan bagaimana juga pihak pihak yang ada di stasiun.
Ataupun juga di lokasi lokasi titik titik pemudik ini atau penumpang ini, Pak?
Jadi setiap hari kita melakukan rapat koordinasi yang dipimpin langsung oleh Pak Menko Maritim, Pak Luhut.
Beliau juga berbicara dengan banyak eselon 1 di masing-masing kementerian lembaga.
Termasuk juga dengan kepolisian.
Ada petunjuk-petunjuk yang sifatnya untuk kebijakan nanti.
Untuk kan hari Senin akan ada rapat terbatas.
Melibatkan beberapa kementerian termasuk juga nanti dengan rapat terbatas itu.
Kita juga.
Menyampaikan beberapa usulan terkait masalah nanti siapa yang akan kita lakukan.
Dan kemudian dia juga menyampaikan secara teknis kepada kita untuk pedoman di lapangan.
Bersama dengan kepolisian.
Jadi kita melakukan kerjasama ini.
Atau kemudian kita melakukan semacam prosedur tetap nanti.
Protokol di lapangan bersama dengan kepolisian.
Pak Budi melihat ini cukup serius.
Apakah kemudian akan ada mekanisme hukum juga yang akan diterapkan bagi para pemudik yang
Jika kemudian aturan aturan yang lebih.
Ketat ini diterapkan oleh pemerintah?
Ya, sampai dengan sekarang juga kita masih komunikasi dengan Pemda DKI Jakarta.
Karena yang menjadi fokus kita kan perhatian kita saat sekarang ini adalah yang ada di DKI Jakarta.
Kita sudah menyampaikan untuk tidak melakukan mudik.
Himbauan kita untuk tidak melakukan mudik.
Walaupun sekarang terjadi perpindahan cukup banyak masyarakat yang dari Jakarta.
Karena memang dari yang sektor informal tadi.
Dan saya sudah lapor tadi rapat yang tadi pagi juga dipimpin oleh Pak Menko Maritim.
Beliau sudah memerintahkan kepada saya untuk membuat draft peraturan Menteri Perhubungan.
Terkait kalau nanti kemudian kita akan melarang kendaraan-kendaraan.
Atau kemudian baik kendaraan umum.
Kemudian kendaraan pribadi juga yang akan keluar Jakarta.
Tapi nanti semuanya akan ditentukan.
Jadi ada arah kebijakan yang nanti akan dilakukan.
Nanti menunggu arahan lebih lanjut, kebijakan lebih lanjut dari hasil rapat terbatas yang dilaksanakan dari Senin.
Namun demikian dari aspek protokol nanti akan kita lakukan.
Bersama kepolisian, skemanya, teknisnya seperti apa.
Dan juga regulasinya saat sekarang ini sudah kita siapkan.
Sehingga nanti pada saat ada keputusan.
Regulasi itu akan bisa didatangkan untuk kita pedomani bersama-sama para petugas di lapangan.
Termasuk juga dalam menyangkut masalah sanksi yang akan dikenakan.
Manakala masyarakat nanti memaksa atau nekat untuk melakukan perjalanan.
Padahal sudah ada pelarangan dari pihak pemerintah. Demikian.
Pak Budi, di beberapa terminal dan juga stasiun tadi saya melihat bagaimana penumpang dicek suhu tubuhnya.
Dibagikan masker, hand sanitizer.
Apakah kemudian akan menjadi protap jika kemudian aktivitas mudik ini akan terus berlangsung di selanjutnya, Pak?
Apakah ini akan menjadi SOP yang akan diterapkan di semua titik?
Ya, dan ini yang prosedur-prosedur yang sudah sekarang kita laksanakan.
Semuanya adalah kita mengacu kepada bagaimana pemerintah melalui Badan Penanggulangan Bencana.
Sebagai leading sector.
Untuk melakukan pengawasan dan juga pencegahan terhadap masalah COVID-19 ini.
Dan ini selalu disampaikan oleh Pak Luhut kepada kita setiap hari.
Menyampaikan beberapa arahan yang kemudian kita pedomani di lapangan.
Dan akhirnya semua dari simbol-simbol transportasi darat khususnya di terminal.
Termasuk di penyeberangan, kita berlakukan.
Prosedur yang sama, ada pengecekan, kemudian penyiapan hand sanitizer.
Kemudian untuk melakukan penyemprotan disinfektan.
Dan pasti kita kerjasama dengan pemerintah daerah.
Itu yang sudah kita kerjakan.
Oke, Pak Budi, terakhir ada himbauan khusus, Pak, mengenai
Kalau himbauan khusus, jadi memang saat sekarang ini memang pemerintah sudah melakukan berkali-kali.
Dan sedang dalam tahapan untuk mengajak kepada semua saja.
Baik pemerintah, pemerintah pusat dan juga dibantu dengan peran serta masyarakat untuk melakukan pencegahan.
Dan kita harus kompak bersama sehingga apa yang prosedur dilakukan oleh pihak pemerintah.
Kita harapkan masyarakat juga memahami dan memaklumi.
Kalau kemudian nantinya ada pelarangan sama sekali ya ini nanti kami sedang menunggu.
Dan kita harapkan masyarakat juga bisa diajak kerjasama untuk menjalankan apa yang menjadi keputusan dan kebijakan pemerintah.
Baik, baik, terima kasih Budi Setiadi, Dirjen Hubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.